Bangunan di sisi timur Pasar Beringharjo, Yogyakarta yang menjual kebutuhan pokok.
Akan ditutup sementara selama satu hari untuk penyemprotan disinfektan pada Selasa.
Pasalnya, seorang pedagang sayur terkonfirmasi positif COVID-19.
Ketua Gugus Tugas COVID-19 Kota Yogyakarta mengatakan saat ini telah dilakukan pelacakan.
Atau tracing kepada 18 orang kontak erat, termasuk keluarga dan pedagang di sekitarnya.
Bu pedagang ini jualan gori atau nangka muda yang biasa berjualan di Pasar Beringharjo Timur.
Karena Pasar Beringharjo itu kan ada beberapa gedung dan segala macam.
Nah, itu Pasar Beringharjo Timur memang yang paling timur posisi gedungnya.
Sementara itu, di Jawa Timur, 23 pegawai Bank Rakyat Indonesia, BRI Kantor Cabang Pusat Blitar.
Terkonfirmasi positif COVID-19.
Klaster BRI ini terdeteksi setelah ditemukan satu pegawai positif COVID-19.
Akibatnya, untuk sementara pelayanan ditutup dan dialihkan ke kantor unit setempat.
Pelayanannya dari pimpinan BRI dialihkan ke sini.
Kita tangani yang konfirm positif maupun yang isolasi mandiri.
Jadi kita kerjasama sama KBRI.
Sekarang ini sterilisasi dulu untuk lingkungan kantornya.
Hakim menambahkan, dari 23 karyawan yang positif COVID-19,
Di antaranya adalah warga Kota Blitar.
Mereka sudah menjalani isolasi di sejumlah lokasi.
Antara lain rumah sakit swasta dan rumah karantina milik Pemkot Blitar.
Sedangkan 13 pegawai lainnya menjalani perawatan di masing-masing wilayahnya.
Seperti Kabupaten Blitar, Malang, dan Kediri.
Liputan CNN Indonesia.